Sebelum berangkat ke Thailand, Presiden Joko Widodo sempat mengecek harga dan ketersediaan bahan pangan di Pasar Badung, Kabupaten Badung, Provinsi Bali.
Kegiatan itu dilakukan Jokowi usai merampungkan KTT G20.
Presiden menjelaskan pengecekan harga barang di pasar rutin ia lakukan saat melakukan kunjungan ke daerah.
Di pasar, Presiden mengatakan dapat berdialog dan mendengar kondisi harga di pasaran langsung dari para pedagang.
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh media yang telah meliput acara G20.
Dan perlu saya sampaikan bahwa pagi hari ini setelah acara G20 saya ke Pasar Badung untuk
Seperti biasanya saya ingin melihat harga-harga barang, kemudian inflasi yang itu penting.
Dalam hal kita membuat policy dari keadaan-keadaan yang ada di pasar.
Dan itu kita lakukan kalau pas saya berkunjung ke baik ke desa, ke kota di 514 kabupaten kota, ke provinsi dan lain-lainnya.